Seperti apa karakter dan pesona Danau Toba? Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia Pengda Sumut Gagarin Sembiring.
Selamat malam Pak Gagarin.
Selamat malam, Pak Ferdi. Ya.
Pak Gagarin, kalau kita baca di sejumlah literatur.
Danau Toba ini memang terbentuk saat terjadi ledakan puluhan ribu tahun yang lalu.
Dan kemudian kajian kajian secara ilmiah termasuk geologis juga mendapatkan fakta tersebut.
Tapi sebenarnya yang Anda lihat, apakah Danau Toba ini memang memiliki karakteristik tersendiri, Pak?
Ya, seperti kita tahu memang Danau Toba kita kenal sekarang sebagai kaldera gunung api.
Kaldera itu adalah kawah raksasa.
Kawah raksasa kita sebut kaldera.
Dan landscape Danau Toba yang sekarang itu tidak terjadi langsung seperti yang sekarang.
Ada paling tidak tiga proses letusan yang terjadi yang membentuk landscape Danau Toba seperti sekarang.
Salah satu letusannya adalah yang terjadi 800.000 tahun yang lalu ya.
Itu pusat letusannya di sekitar Porsea.
Membentuk kaldera Porsea.
Berpindah pusat letusannya ke arah Haranggaol.
Itu terjadi 500 ribu tahun yang lalu.
Terjadi letusan 74.000 tahun yang lalu.
Itu yang kita kenal dengan letusan super volcano.
Itulah letusan yang paling dahsyat dalam 2,5 juta tahun terakhir yang ada di bumi kita.
Itulah yang membentuk landscape Danau Toba seperti yang sekarang kita lihat.
Kalau kita lihat dari letusan yang terbilang besar seperti itu.
Apakah memang terbentuk sebuah topografi atau daerah daerah yang memiliki karakteristik sulit begitu Pak untuk terkait dengan apakah aktivitas yang berada di sekitar danau atau bagaimana Pak?
Salah satu yang bisa kita amati dalam landscape Danau Toba kita yang sekarang.
Adalah karakter bawah permukaan dari air danau kita.
Yang kita kenal dengan batimetri.
Jadi memang kedalaman Danau Toba kita itu bervariasi ya.
Mulai dari yang puluhan meter sampai ke ratusan meter.
Di sini biasanya kita pakai angka lebih besar 500 meter.
Dan itu kebetulan.
Memang berada di
Sekitar kaldera Haranggaol.
Itu kaldera yang terjadi 500 ribu tahun yang lalu.
Letusan 500 ribu tahun yang lalu.
Itu ada di seputaran sekitar Silalahi, Tongging, sampai Haranggaol.
Dan dia menyempit menerus sampai ke Tigaras.
Seperti itu karakter bawah permukaan dari danau kita.
Di samping itu, karakter lain yang unik untuk Danau Toba kita adalah
Terbentuknya Pulau Samosir kemudian.
Setelah letusan 74.000 tahun yang lalu itu.
Air kaldera kita terisi oleh air.
Itu lamanya kurang lebih 34 ribuan tahun.
Setelah itu dasar danau itu terangkat ke atas.
Itulah yang membentuk Samosir sekarang.
Jadi Pulau Samosir yang ada sekarang itu.
Dari data-data penelitian yang pernah dilakukan.
Salah satunya dari Profesor.
Chesner dari Leone University di Amerika Serikat.
Itu umur awal terangkatnya Pulau Samosir itu.
Sampai sekarang awalnya itu adalah 34.000 tahun yang lalu.
Jadi seperti itu.
Jadi di samping terbentuk kaldera, kawah raksasa,
Kemudian dasar danau itu, dasar kaldera itu.
Terangkat membentuk Pulau Samosir yang kita kenal sekarang.
Pak Gagarin, apakah karakteristik khas yang dimiliki Danau Toba seperti ini?
Juga dimiliki oleh danau danau lain yang ada di dunia atau di Indonesia, Pak.
Dan kemudian kalau kita kaitkan dengan peristiwa kecelakaan kemarin.
Ada dugaan memang kesulitan dengan topografi danau.
Apakah ini ada kajian kajian khusus yang Anda lihat dari hal ini, Pak?
Ya, kalau khusus Danau Toba,
Memang tidak ada, itu satu-satunya di dunia ya.
Kita punya kawah yang lain di Indonesia.
Kita kenal ada Rinjani, ada Tambora, seperti itu.
Tapi untuk Danau Toba ini memang satu-satunya di dunia.
Jadi super volcano dengan kawah terbesar ya.
Kawah raksasa kita sebut kaldera terbesar.
Dan tidak ada duanya memang di dunia.
Kalau dikaitkan dengan kecelakaan kapal kita kemarin,
Sebenarnya kalau dari faktor penyebab itu tidak ada sangkut paut dengan karakter geologi.
Ya, itu lebih dominan masalah meteorologi dan faktor manusianya.
Tapi dari sisi karakter geologi mungkin kita lebih cenderung kepada faktor kemudian.
Misalnya pencarian korban ataupun pencarian kapal yang tenggelam.
Nah, dalam konteks inilah mungkin.
Karakter geologi lebih sedikit menentukan.
Antara lain yaitu bentuk morfologi bawah permukaan.
Apakah dia melereng terjal, melereng landai, dan kedalaman.
Itu semua menentukan, contohnya saja misalnya.
Kapal itu jatuh kebetulan tidak tegak lurus langsung ke yang terdalam.
Tapi jatuh dulu ke lereng, mungkin ke kedalaman yang lebih dangkal.
Katakanlah di posisi 200 meter.
Kemudian kena lereng dan di situ menyempit.
Yang terjal misalnya, itu kapal bisa jatuh ke bawah kan.
Membentuk arus turbidit.
Misalnya seperti itu, sehingga.
Pada saat dia berjalan membawa lumpur dan sebagainya ke bawah.
Dia bisa tertutup.
Begitu juga dengan mungkin korban jasad.
Itu membutuhkan waktu kan untuk turun ke bawah.
Kemudian waktu juga untuk bisa muncul sampai.
Kalaulah misalnya sampai ke permukaan.
Mungkin kondisi-kondisi seperti itu yang harus kita perhatikan.
Apa rekomendasi Pak untuk proses pencarian bangkai kapal?
Dan juga korban terkait dengan kajian-kajian secara geologi ini, Pak?
Kalau kita memang belum pernah melakukan simulasi untuk itu ya.
Tapi kalau dalam pengamatan saya,
Apa yang harus kita lakukan di situ memang kita harus bersabar.
Kita harus bersabar karena memang.
Ada waktu yang kita perlukan.
Kalau Tuhan mengizinkan itu.
Waktu proses turun dan naik itu.
Mudah-mudahan tidak terjadi kerusakan-kerusakan tubuh.
Jasad yang penting dia masih bisa muncul di permukaan misalnya.
Tapi itu memang ada waktu yang kita perlukan.
Seberapa besar waktunya?
Ini kan kita belum pernah melakukan simulasi.
Tapi yang pasti kita sudah bisa bayangkan.
Untuk mencapai kedalaman 500 meter itu.
Dengan kecepatan tertentu.
Kita bisa 1 minggu, 2 minggu.
Barangkali kita harus bersabar untuk menunggu.
Untuk bisa, belum lagi kita bicara perubahan temperatur sampai ke bawah permukaan ya.
Apakah memang betul nanti jasad.
Nah, ini kan butuh simulasi dan percobaan semua.
Apakah memang jasad itu membusuk.
Sehingga dia akan mengapung kembali.
Atau malah terawetkan sehingga tetap ada di bawah.
Hal-hal yang seperti ini kan masih harus kita lakukan kajian-kajian lebih lanjut ya.
Baik, terima kasih.
Ketua Ikatan Ahli Geologi Indonesia Pengda Sumut.